Menteri Komunikasi dan Informatika Menkominfo Budi Arie menghadap Presiden Joko Widodo untuk melaporkan progres proyek BTS Kominfo.
Budi Ari diminta untuk segera menyelesaikan proyek tersebut untuk penuntasan masalah hukum proyek BTS 4G.
Kemenkominfo menyerahkan seluruhnya kepada Kejaksaan Agung.
Ini lagi segera dipercepat karena saya minta dipercepat.
Bakti Kominfo ini saya berharap awal Agustus ini sudah ada di root definitif.
Optimis dengan kerjasama kita, Bakti, Kejaksaan Agung dalam pendampingan.
Juga BPKP nanti dalam urusan auditnya, juga keterlibatan atau bantuan dari teman-teman TNI Polri.
Untuk daerah-daerah yang penuh tantangan di Papua.
Saya yakin ini program, ini proyek pembangunan BTS bisa selesai.